Dalam berbisnis, modal menjadi salah satu komponen utama.
Dan juga seorang bayi yang ada di Sumatera Barat. Sejauh ini seperti apa status kasusnya, Bu Nadia?
Dengan inovasi ini, produk usahanya dapat menjangkau pasar yang lebih luas.
Pembuat songkok di Jalan Sindujoyo, Gresik, Jawa Timur.